Baik pemirsa, kita akan melihat di TPS 02 Jalan Sriwijaya Kebayoran, Jakarta Selatan.
Nah, ini kalau kita perhatikan Sandiaga Uno beserta istri Ibu Nur Asia sudah melakukan pencoblosan ya.
Tadi sudah kita lihat gambar di mana masing-masing berada di belakang bilik dan memberikan suaranya.
Ini sepertinya sedang menantikan Bapak Heng ya, merupakan bapak dari Sandiaga Uno sedang mencoblos.
Dan juga ada ibu dari Sandiaga Uno yaitu Ibu Min Uno ya, yang juga sama-sama sedang menunggu.
Sang bapak selesai memberikan suaranya di belakang bilik.
Karena kita tahu bersama ini berlaku juga untuk seluruh warga Jakarta.
Ada 4 surat suara yang harus dicoblos nih.
Dari surat suara untuk surat suara pemilihan presiden atau capres-cawapres.
Yang memang ini sangat dinanti-nantikan nih oleh keluarga besar dari Cawapres nomor 02 Sandiaga Uno.
Kita juga tahu bersama ya, selain Bapak Sandi beserta istri dan juga kedua orang tua,
Ada dua orang anaknya yang sudah memiliki hak suara.
Tapi kita belum lihat dan juga belum mengetahui apakah sudah memberikan suara atau belum.
Tapi yang pasti nih, tepatnya di TPS 2 Kebayoran Jakarta Selatan,
Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno sudah selesai melakukan pencoblosan ataupun memberikan suaranya untuk capres dan juga caleg di 2019 ini.
Tinggal kita lihat saja nih, belum dimasukkan ya.
Sudah dimasukkan nampaknya ya ke dalam kotak suara.
Ya, kemarin dua putrinya.
Oh, ini dia ya. Baru.
Ini baru akan memasukkan surat suara ke dalam apa ini namanya? Kotak suara.
Kotak suara yang terbuat dari kardus itu loh.
Belakangan ini viral di mana-mana ya.
Viral ya, mengalahkan pemilunya sendiri ya.
Alhamdulillah Jakarta tidak kebanjiran ya.
Jadi semuanya aman.
Tidak seperti di daerah lain nih yang ada kebanjiran lah, kemudian kotak suaranya rusak.
Tapi di lewat selain itu ya tentu antusiasme masyarakatnya tinggi ini.
Ini kita lihat bersama bahwa Bapak Sandi beserta istri tidak hanya memasukkan satu surat suara.
Karena ada 4 surat suara yang harus dicoblos dan dipastikan sah.
Diberikan hak suaranya pada wilayah DKI Jakarta.
Ini beda nih sama wilayah lain kan ada 5 surat suara ya.
Jadi ini adalah surat suara satu capres-cawapres.
Lalu yang kedua surat suara wakil rakyat DPR.
Lalu ada surat suara DPRD tingkat 1.
Dan juga ada Surat suara DPD. DPD.
Warnanya juga beda-beda nih ya.
Untuk surat suara presiden wakil presiden.
Warna kuning untuk anggota DPR RI.
Kemudian juga ada warna merah untuk anggota DPRD RI.
Warna hijau ya untuk DPRD.
Sandiaga Uno sudah tampak memperlihatkan jari kelingkingnya.
Yang sudah diberikan tinta biru ya.
Atau tinta ungu.
Tanda bahwa sudah memberikan suara.